Kamu ngapain di sini?
Enggak, Mbak, tadi saya cuma dengar kayak ada.
Udah, nggak usah banyak alasan ya. Silakan kamu pergi, saya panggil satpam.
Mbak, saya ini bukan maling, Mbak. Saya cuma mau ngecek. Tadi saya dengar ada suara dari dalam mobil.
Keterlaluan kamu ya. Ada tamu kok malah ditinggal.
Itu kan tamu mama, bukan tamu aku.
Aduh Gavin, tolong dong hormati Yulia.
Emang begitu penting ya anak yang gak jelas itu? Iya.
Penting, Ma. Ini urusan nyawa orang.
Yulia, maafin ya sikapnya Gavin, jangan diambil hati.
Gak apa-apa, Tante. Aku tahu kok Mas Gavin itu pasti sibuk ya.
Tante mau ganti piring dulu.
Kurang kerjaan banget sih, pagi-pagi disuruh datang ke sini.
Ternyata cuma disuruh nemenin ibunya sarapan.
Tahu gitu mendingan tidur di rumah.
Aku harus cepat kasih uang ini ke Budi. Aku nggak mau Bagus sampai diapa-apain.
Aku harus buru-buru ke kantor polisi. Kasihan Bagus.
Aku salah dengar aja ya? Ibu.
Ibu, aku di dalam sini. Kan?
Ibu.
kayak suara anak kecil manggil ibu
aku salah denger aja ya
Ibu, aku diadopsi.
gori aku bu
ibu aku hidup disini
Eh, kamu ngapain di sini?
Enggak, Mbak, tadi saya cuma dengar kayak ada.
Udah, gak usah banyak alasan ya. Silakan kamu pergi, saya panggil satpam kalau kamu gak pergi.
Mbak, saya ini bukan maling, Mbak. Saya cuma mau ngecek. Tadi saya dengar ada suara dari dalam mobil.
Mbak, dengerin ya. Ini tuh mobilnya tamu di sini. Mbak silahkan pergi. Kalau nggak saya panggil satpam beneran.
Mbak, tenang Mbak, iya saya akan pergi. Tapi Mbak tolong cek ya Mbak ya.
Soalnya tadi saya bener kok denger kayak ada suara orang atau di dalam mobil, Mbak.
Mau ngapain lagi? Udah mendingan pergi deh sekarang. Beneran saya panggil satpam ya.
Tapi masa sih di mobil ada orang?

Dia pingsan.
Iya ya. Enak deh. Ini masakan tante. Ya ampun, Mas Gavin itu beruntung ya punya ibu pinter masak. Minder deh aku.
Makasih, Tante, udah kenyang.
Apa sih, Ranti? Kamu kok datang-datang heboh gitu?
Tuh, Yul, di mobil kamu ada anak kecil pingsan di jok belakang.
Itu anak siapa?
Anak siapa? Aku datang sendiri kok. Kamu udah punya anak? Katanya tadi masih single.
belum tante saya belum punya anak dan siapa
Saya belum punya anak dan saya nggak tahu itu anak siapa.
Udah deh, udah deh. Mendingan kita cepetan deh keluar deh, kita lihat deh.
Cepet, anaknya pingsan.
Kamu kenal dia?
Enggak, Tante, saya nggak kenal sama anak ini. Saya nggak tahu anak ini siapa.
Masa bisa masuk ke mobil kamu? Aneh.
Tunggu, tunggu, tunggu. Tadi waktu pas aku datang, ada perempuan nempel-nempel di mobil kamu.
Tingkahnya tuh mencurigakan banget. Aku gertak sih, tapi dia takut. Tapi tadi dia tuh sempat ngomong katanya ada orang di mobil kamu.
Atau jangan-jangan anak ini tuh komplotan pencurian mobil. Dia buat pancingan tapi malah pingsan di mobil kamu.
Oh, iya bener juga tuh Tante. Sekarang kan lagi marak tuh pencurian mobil dengan berbagai macam modus, ya kan?
Waduh, kalau begitu lingkungan ini nggak aman dong.
Saya jadi takut deh. Sebentar saya cek dulu anak ini ya.
Kayaknya saya harus bawa dia ke rumah sakit deh.
Iya sih, kasihan daripada kenapa-napa. Aku ikut ya.
Enggak usah. Biar aku aja sendiri.
Ya udah gak apa-apa, aku ikut ya.
Siapa sih ini? Harus komplain sama satpam komplek nih. Ya, masa ada anak kecil masuk ke dalam mobil yang lagi diparkir, dia nggak ngeh? Bahaya, ini bahaya.
Rese banget sih tuh anak.
Semoga dia belum siuman. Gawat nih kalau sampai dia ngoceh-ngoceh depan Ranti.
Ran, yaudah masuk yuk. Yaudah.
Din, aneh heran. Kenapa? Kenapa juga kita disuruh jagain anak pik begitu?
Kan nggak mungkin juga dia kabur. Secara kakinya itu lagi sakit.
Tuh anak jalan aja susah, apalagi kabur. Ada-ada aja sih bosnya.
Baru aja diomongin.
Dia mau ke mana tuh?
Adek, mau ke mana? Mau kabur ya?
Terus mau ke mana?
Mau bakso.
Umi bangun, Ayah.
Kayak nenek kan?
Sampai jumpa.
lalu kenapa dia
Sampai jumpa.